Wakil Ketua Dewan Pembina Partai Demokrat Agus Hermanto menyambangi kantor DPP PDI Perjuangan di Menteng, Jakarta Pusat Jumat siang.
Kedatangan Agus membawa misi Ketua Umum Demokrat Susilo Bambang Yudhoyono sekaligus untuk bersilaturahmi dengan PDI Perjuangan.
Agus langsung disambut oleh Sekjen PD Perjuangan Hasto Kristianto.
Ia mengaku sudah menjalin komunikasi untuk bertemu, tetapi baru hari ini bisa dilaksanakan.
Agus menambahkan pihaknya kini membuka komunikasi dengan semua partai politik.
Mantan anggota Komisi 6 DPR itu juga mengungkapkan saat ini merupakan momentum bagi Demokrat untuk menghadapi pemilihan presiden 2019.
Saya kunjungan baru sekali ini, pertama kali ini, dan tentunya kami inginkan kunjungan-kunjungan berikutnya. Barangkali nanti saya akan mengundang juga Pak Hasto dan Pak Indrawan dan seluruh teman-teman juga kita bisa mengundang bersama-sama di tempat saya dan lain sebagainya.
Tapi yang jelas ini adalah merupakan wacana keinginan bersama kita untuk kita menjaga silaturahmi dan menjaga di dalam memperkuat semua kerja-kerja kita.
Memperkuat daripada apa yang kita laksanakan yang terbaik untuk bangsa dan negara.
PDI Perjuangan dan Partai Demokrat sepakat mempertemukan Puan Maharani dengan Agus Harimurti Yudhoyono.
Selesai pertemuan dengan Wakil Ketua Dewan Pembina Partai Demokrat Agus Hermanto.
ketua dewan pemina partai demokrat agus hermanto jumat siang sekjen pdi perjuangan hasto kristianto mengatakan
Pertemuan AHY dan Puan dilakukan atas permintaan Susilo Bambang Yudhoyono dalam rangka membangun komunikasi antara Demokrat dan PDI Perjuangan.
Menurut Hasto, tidak tertutup kemungkinan pertemuan ini menyangkut pemilihan legislatif dan pemilihan presiden.
Di mana Ibu Megawati Soekarno Putri telah menugaskan Mbak Puan Maharani.
Kita mencari waktu yang tepat untuk itu setelah pencalekan, karena kita berdua sama-sama disibukkan.
Oleh pencalekan saat ini. Nah, kemudian terkait dengan pilpres ke depan.
Tentu saja dengan semangat gotong royong tersebut, ruang dialog ini terus kami intensifkan.
Selalu ada ruang kerjasama antar partai politik, meskipun posisi politiknya berbeda.
Sekretaris Jenderal PDI Perjuangan Hasto Kristiyanto mengungkapkan Megawati Soekarno Putri telah bertemu dengan Ketua Umum PKB Muhaimin Iskandar atau Cak Imin.
Pertemuan ini terjadi 3 hari lalu.
Pertemuan berlangsung di kediaman Ketua Umum PD Perjuangan Megawati.
Ketika ditanya apakah itu pertanda PKB segera merapat ke Jokowi, Hasto tidak menjawabnya.
Hasto menuturkan pertemuan Cak Imin dan Megawati jelas membahas Pileg dan Pilpres 2019.
Namun ia enggan memastikan apakah PKB akan merapat atau tidak.
beberapa hari yang lalu ibu megawati soekarno putri juga sudah bertemu setelah bertemu dengan pdi perjuangan megawati
Bertemu secara intens dengan Bapak Muhaimin Iskandar, meskipun pertemuan dilakukan secara tertutup.
Tapi paling tidak berbagai hal-hal yang konstruktif, mengingat PDI Perjuangan sudah mengambil keputusan untuk mencalonkan Pak Jokowi sebagai calon presiden kembali.
Itulah yang juga sudah didialogkan antara Ibu Mega dengan Pak Muhaimin Iskandar.
Dan mendekati pendaftaran Capres-Cawapres, sejumlah parpol makin aktif bergerilya membentuk koalisi.
Melakukan pertemuan hari ini.
Saja elit Demokrat ke kantor DPP PDI Perjuangan.
Sebelumnya, Muhaimin Iskandar juga menemui Megawati Soekarno Putri untuk mengetahui perkembangannya.
Sudah ada koresponden CNN Indonesia Albi Pratama.
Albi, selamat malam. Dengan Demokrat yang tadi datang ke PDI Perjuangan, itu seberapa besar sebenarnya kemungkinan Demokrat masuk ke koalisi Jokowi? Apa yang ditawarkan?
Ya, selamat malam Putri.
Nampaknya memang sebelum.
KPU nantinya pada tanggal 4 Agustus 2018 yang akan datang ini membuka pendaftaran bagi Capres dan juga Cawapres untuk mengikuti kontestasi pemilu 2019 mendatang.
Saat ini memang adalah momen-momen yang cukup krusial ataupun cukup panas di sejumlah partai politik yang ada di Indonesia sendiri.
Karena memang beberapa hari lagi atau beberapa minggu lagi pendaftaran itu dibuka pada bulan Agustus.
Sejumlah partai politik sudah mulai melakukan pertemuan-pertemuan antar sesama partai politik, pimpinan-pimpinan partai politik.
Dan juga melakukan komunikasi.
Dan juga penjajakan yang dilakukan.
Dan hal ini juga dilakukan oleh Partai Demokrat yang mana pada tahun 2014 sampai dengan saat ini berada di posisi oposisi ataupun tidak memilih ke salah satu kubu yang ada.
Yaitu kubu Jokowi dan juga kubu Prabowo seperti itu.
Nah, dari hasil pertemuan-pertemuan yang dilakukan, memang kalau misalnya kita bisa melihat rekam jejak Demokrat di tahun 2018 saja.
Pada bulan Maret yang lalu Demokrat ini sempat mengundang Presiden Joko Widodo untuk hadir di pembukaan Rakornas.
Partai Demokrat sendiri di kawasan Sentul Bogor, dan itu disaksikan oleh sejumlah kader dan juga anggota partai.
Dan ada di mana posisi-posisi Jokowi yang berdiri bersebelahan dengan Agus Yudhoyono yang digadang-gadang menjadi salah satu cawapres yang masuk dalam bursa pemilihan untuk disandingkan dengan Jokowi.
Dan itu mendapat tanggapan yang positif dari beberapa anggota partai.
Walaupun saat ini Putri, kalau misalnya bisa kita lihat, Demokrat juga belum menentukan arah ke mana sebenarnya mereka akan berlabuh seperti itu.
Lalu yang kedua adalah pada minggu kemarin.
tempatnya sekitar tanggal empat juli

Ini salah satu pengurus partai ataupun petinggi Partai Demokrat, yaitu Syarif Hasan, datang menemui Prabowo di rumah Kertanegara untuk melakukan serangkaian komunikasi.
Ada anggapan bahwa dari pertemuan ini.
Momen-momen antara Jokowi dan juga SBY pada pertemuan sebelumnya ini seakan sirna dan kemungkinan Demokrat mendekat kepada Gerindra itu ada.
Tetapi hari ini kembali ada pertemuan yang dilakukan antara Wakil Ketua Dewan Pembina Partai Demokrat yang juga Wakil Ketua DPR Agus Hermanto.
Ini datang ke kantor DPP PDI yang ada di kawasan Menteng dan juga disambut oleh Sekjen PDIP sendiri yaitu Hasto Kristiyanto.
Dari pertemuan ini memang muncul sebuah komunikasi-komunikasi terkait dengan persiapan Pileg dan juga Pilpres pada 2019 mendatang.
Walaupun belum ada kesepakatan apakah nantinya Demokrat ini berlabuh.
Tetapi memang jika nantinya Demokrat ini bisa berlabuh ke
tentu suara pdip ini semakin kuat karena saat ini saja sudah ada sembilan parpol yang memang mendekati atau berlabuh
tetapi memang jika nantinya demokrat ini bisa berlabuh ke pdip tentu suara pdip ini semakin kuat karena saat ini saja sudah ada sembilan parpol yang memang mendekati atau berlabuh

Partai-partai koalisi Indonesia Hebat yang terbentuk sejak.

Sejumlah partai baru seperti PSI, ada Perindo yang memang akan turut berkontestasi pada Pileg dan juga Pilpres mendatang yang tentunya akan menggemukkan suara.
Tetapi memang dari informasi yang saya terima, SBY sendiri memiliki tiga hal dari Dewan Majelis Partainya sendiri.
Yaitu pertama adalah memilih ataupun untuk mendukung Jokowi, lalu mendukung Prabowo.
Yang ketiga adalah membentuk poros baru.
Dan poros baru ini tentunya harus dipikirkan oleh Demokrat harus merapat ataupun membentuk koalisi dengan partai mana.
Karena sejauh ini hanya ada tiga partai dengan suara terbanyak, yang pertama PDIP, lalu Gerindra dan juga Golkar.
Mau tidak mau, Demokrat ini harus menggandeng Golkar untuk menemukan poros baru.
Tetapi sampai saat ini Golkar sendiri masih mencondongkan dukungannya kepada Jokowi.
Jadi masih ada hal-hal yang tentunya digodok terlebih dahulu oleh internal Partai Demokrat untuk bisa berlabuh ke Jokowi seperti itu.
Karena memang kalau misalnya kita bisa lihat.
Dari pertemuan yang tadi dilakukan dengan Agus, maksud saya antara Agus Hermanto dan juga dengan pihak dari PDIP sendiri.
Ada jalinan komunikasi yang terjalin untuk masa yang akan datang.
Di mana nantinya Puan Maharani, pihak dari PDIP ini akan bertemu dengan Agus Yudhoyono untuk menjembatani komunikasi-komunikasi.
Yang bisa saja terjadi untuk Pilpres dan juga Pileg 2019 yang akan datang. Begitu, Putri.
Oke, itu Demokrat PDI Perjuangan. Bagaimana dengan PKB PDI Perjuangan? Cak Imin.
Sudah bertemu dengan Megawati, memang dalam beberapa hari terakhir kan posisi atau sikap PKB tetap kekeh harus menjadi cawapres Jokowi.
Apakah itu disinggung posisinya masih sama? Lalu jika tidak, apakah ada kemungkinan PKB keluar dari koalisi Jokowi?
Ya Putri, seperti yang kita tahu dari akhir tahun 2017 yang lalu sampai dengan saat ini banyak sekali poster-poster dari Ketua Umum Partai Kebangkitan Bangsa atau PKB.
Atau yang akrab disapa sebagai Caimin ini muncul di beberapa tempat dengan ukuran cukup besar sebagai kandidat calon wakil presiden.
Dan makin ke sini foto dari Cak Imin sendiri muncul bersandingan dengan Jokowi dengan nama Join atau Jokowi Cak Imin seperti itu.
Dan hal ini mengindikasikan bahwa seperti ada ambisiusme dari PKB sendiri untuk memajukan ketua umumnya supaya bisa bersanding dengan Joko Widodo di kontestasi Pilpres 2019 yang akan datang.
Tetapi informasi yang beredar saat ini memang ada kemungkinan.
Jika nantinya PKB ini tidak memiliki calon kuat yang dipilih oleh Jokowi untuk berdiri di sampingnya sebagai wakil presiden.
Ada informasi bahwa PKB ini akan menarik dukungannya dan berpindah ke koalisi lain ataupun membentuk poros baru seperti itu.
Tetapi memang pernyataan dari Cak Imin sendiri menyatakan sampai saat ini bahwa PKB masih tetap akan mendukung Jokowi sebagai presiden.
Siapa pun cawapres yang nanti diusung.

Nah, kalau misalnya bisa kita lihat ada sejumlah pertemuan yang pernah dilakukan oleh
mikedan jokowi sendiri salah satunya dengan golkar
dari pertemuan dengan golkar tersebut memang ada dugaan golkar dan pkb akan membentuk suatu poros baru

tetapi memang golkar menyatakan dukungan masih kepada jokowi
Golkar menyatakan dukungan masih kepada Jokowi.
Dan juga Caimin membantah bahwa dukungan masih kepada Jokowi.
Dan sekitar 2-3 hari lalu juga Caimin bertemu dengan Ketua Umum PDIP.
Yang ini adalah Megawati terkait dengan pembahasan-pembahasan apa saja yang akan dilakukan guna.
untuk menghadapi pilpres dan juga pileg dua ribu sembilan belas yang akan datang
Jadi masih belum dipastikan apakah benar-benar PKB akan menarik dukungannya atau tidak.
Tetapi andai kata misalnya kita melihat PKB ini menarik dukungannya.
Banyak analis melihat bahwa PDIP tidak perlu terlalu khawatir.
Karena memang walaupun PKB ini didukung oleh Nahdliyin ataupun Nahdlatul Ulama,
Tetapi misalnya jika kita berkaca pada Pilgub Jatim yang terjadi pada Pilkada serentak 2018 kemarin,
Suara perpaduan antara PDIP dan juga PKB yang mengusung Gus Ipul dan juga Putih Guntur ini tidak dapat memenangkan Pilgub Jabar.
Itu artinya memang PKB juga dengan PDI ini tidak terlalu signifikan.
Karena mayoritas masyarakat saat ini menilai lebih kepada sosok figur ataupun tokoh dibandingkan dengan partai-partai pengusungnya.
Tapi percayalah Putri, jika nantinya bukan nama Caimin yang muncul sebagai pendamping Jokowi.
Nama join akan tetap ada, yaitu Jokowi dengan yang lain. Demikian Putri.
Oke, Jokowi dengan lain.
Albi, terima
Terima kasih banyak.
Kita ke informasi berikutnya.
Terkait dengan bursa calon wakil presiden Joko Widodo.
Ketua Umum PKB Muhaimin Iskandar atau Cak Imin memandang Jokowi harus berduet dengannya pada pemilihan presiden 2018.
Jika dia tidak digandeng, posisi Jokowi disebut berbahaya.
Dikutip dari detik.com, Caimin menegaskan PKB tetap mengupayakan duet join.
Yang merupakan kependekan dari Jokowi Cak Imin bisa terwujud.
Muhaimin Iskandar kembali menegaskan.
Jika duet join tidak dilakukan, dikhawatirkan Jokowi akan kalah oleh lawannya.
Caimin mengatakan hal itu di gedung DPR hari Kamis kemarin.
Sementara itu soal calon wakil presiden, Jokowi sempat mengatakan kini tinggal 5 nama yang ada di kantongnya.
Nama-nama itu berasal dari berbagai kalangan seperti partai politik, profesional, sipil, TNI, ataupun Polri.
Sementara itu PD Perjuangan tidak mempermasalahkan dalam tanda kutip ancaman yang dilontarkan Ketua Umum PKB Muhaimin Iskandar.
Sekretaris Badan Pendidikan dan Pelatihan DPP PDI Perjuangan Eva Kusuma Sundari menilai ancaman itu adalah taktik Cak Imin agar targetnya tercapai.
Dikutip dari laman detik.com, Eva lebih lanjut mengatakan tidak melihat ada bahaya yang muncul dari ancaman itu.
Elit PDI Perjuangan ini menuturkan resiko yang mungkin terjadi hanya berkurangnya pendukung Joko Widodo.
Meski begitu, Eva Sundari mengimbau agar seluruh pihak memberikan waktu kepada Joko Widodo untuk memilih sosok cawapresnya dengan tenang.
Tidak hanya itu, ia juga berpesan agar mengesampingkan.
Mengesampingkan kepentingan masing-masing pihak.
Sementara itu tanggapan berbeda datang dari Partai Golkar dan Hanura.
Ketua DPP Hanura Inas Nasrullah mengungkit kasus kardus durian yang pernah melibatkan Caimin.
Adapun politikus Golkar Firman Soebagyo mengatakan kekuatan utama pemilihan presiden terletak pada sosok calon presiden, bukan wakil presiden.
Kasus kardus durian atau Durian Gate yang diungkap.
Ketua DPP Hanura Inas Nasrullah terjadi saat KPK melakukan penangkapan terhadap petinggi Kementerian.

Dan transmigrasi.
Dengan dugaan penggelontoran dana percepatan pembangunan infrastruktur daerah di 4 kabupaten di Papua.
Saat itu Caimin menjabat sebagai Menaker Trans.
Dari penangkapan itu, KPK menyita uang 1,5 miliar rupiah yang disimpan di dalam kardus durian.
Sementara itu politikus Golkar Firman Subagio mengatakan.
Pendapat Caimin sah-sah saja dilontarkan, tapi ia mengingatkan untuk Pilpres kekuatan utama ada di calon presidennya.
Bukan calon wakil presiden.
Ia menambahkan tidak ada pihak mana pun yang dapat membenarkan ancaman Cak Imin itu.
Sebelum ucapannya Kamis kemarin, Ketua Umum PKB Muhaimin Iskandar sudah sempat sesumbar beberapa waktu lalu terkait hal yang sama.
Jika tidak dengan Muhaimin, Jokowi akan kalah.
Di tengah sikap yang terkesan berdiri di dua kaki, Muhaimin terus bergerilya agar ia menjadi cawapres Joko Widodo di Pilpres 2019.
Ia terus melakukan safari ke sejumlah daerah dengan membentuk posko Jokowi Cak Imin atau JOIN.
Caimin yakin betul jika Jokowi tidak berpasangan dengan dirinya, maka Jokowi akan kalah.
Ini bukan hanya asosiasi mengganggu industri.
Harus pakai titik.
Dari mana nggak dipilih? Pasti dipilih lah.
Ayo taruhan yuk.
Pak Jokowi harus terpilih lagi.
Dan kalau Pak Jokowi tidak dengan saya, saya sangat khawatir Pak Jokowi tidak terpilih lagi.
Namun pernyataan Muhaimin seperti ini juga ditujukan ke kubu Prabowo.
Ia mengatakan Prabowo akan menang jika berpasangan dengan dirinya.
Yang hadirnya siapa di sini?
Enggak, Mahathirnya siapa dulu?
Mahathirnya di Indonesia nggak ada.
SBY bukan oposisi.
Prabowo hanya menang kalau sama saya.
Nanya itu hasil survei Prabowo itu menang kalau dengan saya.
Masih terkait bursa cawapres Jokowi.
Rabu lalu Presiden Joko Widodo mengatakan sudah ada 5 nama tokoh yang masuk bursa calon wakil presiden.
Yang akan mendampinginya di Pilpres 2019.
Lima nama ini mengerucut dari 10 nama yang sebelumnya beredar.
Dalam proses penggodokan.
Yang namanya digodok itu, ya kan.
Pasti nunggu biar mateng.
Kalau digodok belum mateng, kemudian dikeluarkan, itu menjadi setengah mateng namanya.
Biar matang dulu, nanti kalau sudah matang, nanti akan kami sampaikan pada saat yang tepat.
Dalam penggodokan itu pun kita akan harus
Bicara dengan banyak partai yang telah memberikan dukungan kepada kita.
Kalau yang namanya sudah digodok itu berarti sudah mengerucut.
Mengerucut ke lima.
Mbok sabar dulu.
Kan tinggal paling seminggu, 2 minggu, 3 minggu lagi.